Pemilihan Kepala Desa Wangandalem Kecamatan Brebes menyedot perhatian masyarakat.
Penyebabnya, pesta demokrasi tersebut dibanjiri hadiah berupa 19 motor dan puluhan hadiah lainnya.
Sebanyak 18 motor diberikan kepada para pemilih dan satu unit lagi khusus untuk calon kepala desa yang kalah.
Selain motor, tersedia pula hadiah hiburan lain seperti mesin cuci, setrika listrik, sepeda, dan lain sebagainya.
Hadiah itu sengaja disediakan agar pemilihan kepala desa bisa diikuti semua warga yang masuk daftar pemilih tetap.
Selain itu, adanya hadiah juga diharapkan membuat pemilihan kepala desa berlangsung aman tanpa gesekan antar pendukung.
Hadiah bernilai ratusan juta itu merupakan sumbangan dari seorang pengusaha Desa Wangandalem.
Pemilihan kepala desa diikuti 3.045 pemilih.
Mereka berasal dari 18 rukun tetangga.
Ada dua calon yang ikut dalam kontes kali ini.
Hadiah diberikan melalui pengundian tiap-tiap rukun tetangga.
Setiap rukun tetangga akan mendapatkan satu unit motor.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.